Saudara, libur Lebaran dimanfaatkan warga untuk berwisata religi di Masjid Al-Jabar, Kota Bandung, Jawa Barat.
Ada jurnalis Kompas TV Vida Alatas yang melaporkan dari lokasi.
Kita akan tanya Fida, bagaimana antusiasme pengunjung di sana, Fida?
Ya, Livi, meskipun Bandung sejak sore tadi hingga pukul 18 tadi atau sejak pada maghrib atau sampai pada maghrib.
Ini diguyur hujan yang cukup lebat, tapi nampaknya ini tidak menyurutkan minat para pengunjung dari Masjid Al Jaber.
Untuk kemudian berkunjung ke masjid yang memang menjadi salah satu ikon Jawa Barat ini.
Kalau di hari pertama ini fokus dari masyarakat adalah untuk bersilaturahmi dan juga berziarah biasanya.
Nah, di hari kedua Lebaran hari ini, Livi dan juga saudara memang dipilih oleh masyarakat Bandung untuk berwisata bersama keluarga.
Jadi seluruh tempat wisata di Kota Bandung ini penuh hari ini.
Salah satunya adalah di Masjid Al Jabar.
Dan kalau kami bisa gambarkan malam hari ini begitu penuh ya Masjid Al Jabbar dari mulai bangunan utama.
Lalu juga teras masjid di bagian atas, bahkan hingga alun-alun tempat saya melaporkan di bagian bawah.
Dan juga seluruh koridor yang ada di Masjid Al Jabar ini tidak ada satu sudut pun yang tidak terisi oleh para pengunjung.
Namun jangan dibayangkan dengan penuhnya Masjid Al Jabar suasananya menjadi sesak begitu ya, Livi dan juga saudara.
Memang ini masjidnya begitu megah dan luas dan juga berlokasi di Bandung ya. Kita tahu cuaca di Bandung.
Atau cuacanya memang dingin begitu ya. Jadi meskipun penuh dengan pengunjung tapi tetap sejuk.
Dan juga ditambah dengan ada angin semilir yang membuat kemudian pengunjung betah di sini.
Selain itu, Livi dan juga saudaranya yang membuat pengunjung memilih untuk berkunjung ke Masjid Al Jabar.
Ini adalah karena memang Masjid Al Jabar ini baru diresmikan pada Desember 2022 lalu.
Dan juga Masjid Al Jabar ini merupakan masjid terluar.

Asia Tenggara atau se-Asia Tenggara. Maka dari itu hingga hari ini.
Masih banyak pengunjung yang masih datang ke Masjid Al Jabar. Livi.
Baik, lalu kalau kita lihat bulan Ramadan kemarin Masjid Al Jabbar menyediakan apa saja bagi pengunjung?
Dan apa yang kemudian paling dicari oleh para pengunjung sekarang?
Ini yang disediakan adalah buka puasa bersama dengan menyediakan takjil gratis di sini, Livi dan juga saudara.
Jadi biasanya di jam-jam mendekati buka puasa, masyarakat ini ramai memenuhi Masjid Al-Jabar untuk kemudian berbuka bersama.
Lalu setelahnya dilanjut untuk beribadah bersama, bertarawih, bahkan iktikaf di Masjid Al-Jabar.
Dan kalau sekarang Livi dan juga saudara, apa yang paling dicari oleh masyarakat ini untuk sekedar berfoto saja di sini.
Ini masyarakat mayoritas datang untuk berfoto karena suasananya sangat bagus, Livi.
Fida Alatas, terima kasih laporan Anda dari Masjid Al-Jabbar, Bandung, Jawa Barat.